Bukan berarti kamu mau adopsi Naila.
Pihak dinas sosial sudah ingin membawa Naila.
Kalau gitu saya permisi ya.
Kamu itu harus belajar ikhlas.
Bu Chandra sebentar ya.
Biasanya kalau jam segini tuh Nonrena lagi tidur siang.
kalau gitu saya tunggu di dalam aja ya
Aja ya. Ya. Udah telepon cepetan.
Lagi bersih-bersih.
Orang Kiki nungguinnya telepon dari Mas Randy.
Kenapa selalu dia yang
Sih, Mbak Mir.
Diangkat aja.
Nggak mau antar, cuma ngetes Kiki doang lagi.
Ih, siapa tuh penting.
Kan jarang-jarang dia.
Ini ada Ibu Chandra, mamanya Pak Nino.
Sekarang lagi OTW ke dalam.
Tahan kau ya, soalnya kan.
Di rumah lagi gak ada Mbak Andin.
Terus itu pasti mamanya Pak Nino pengen nemuin Rena kan?
Soalnya beliau mau ketemu kesayangannya.
Yang selalu pengen bertemu dengan kamu.
Aduh, gimana? Ini gue.
Andin dulu.
Keburu datang.
Yang benar. Iya. Oh. Ini udah. Udah bersih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibu.
Mirna, Kiki, maaf ya. Saya ke sini belum kasih tahu Andin. Bisa nggak saya minta tolong bilangin
Andin kalau saya udah di sini. Ya, tolong teleponin ya. Hai, Rena. Aduh, kangen. Oma kangen banget, kangen, kangen, kangen, kangen. Sayang, udah tambah gede deh kamu ya. Pipinya gembul-gembul.
Terima kasih banyak ya, Pak, untuk waktunya. Terima kasih, Pak. Sama-sama. Terima kasih juga, Bu Andin.
Pak Randy. Untuk masalah ini kalau misalkan sampai dibawa pengadilan saya nggak.
Ya, apalagi ada Bapak di samping saya. Iya, saya akan.
Mengusahakan sebaik mungkin untuk kemenangan Ibu. Karena di sini kita juga sama-sama tahu kebenaran.
Ada di pihak Ibu. Dan saya juga yakin kalau Pak Amar Mahendra juga bisa melihat itu. Saya yakin banget. Saya yakin kita akan menang kok. Amin.
Ya cuma yang hanya disayangkan buat saya aja, harusnya saudara nggak harus sampai dibawa.
Masalah ini ke jalur hukum ya, karena sudah pernah terjadi dan gak enak sekali sebenarnya. Tapi saya cukup.
Tahu sih wataknya Elsa seperti apa ya. Dia orang yang sangat keras kepala. Ketika dia ngerasa dia benar.
Dia akan melakukan berbagai cara untuk menang.
Ya, dan semoga nggak terjadi apa-apa ya.
Kalau gitu saya permisi dulu, Bu Andin. Ya.
Terima kasih banyak. Saya juga pamit ya untuk melanjutkan kerjaan saya. Ya, makasih banyak, Pak Randy ya. Ya.
Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, Din. Din, ini loh, gue mau ngasih tahu ada Bu Chandra.
Datang ke rumah mau ketemu sama Rena. Tapi dia datangnya sendiri, kagak bareng sama Pak Nino. Jadi kayaknya lu bisa rada tenang deh. Gue sama Kiki bisa jaga di sini.
Aku tahu di rumah Mama Chandra pasti kesepian dan merasa kangen gak ada Keisha. Sama seperti Elsa.
Elsa pasti juga merasa kesepian sejak Keisha meninggal. Tapi salahnya Elsa malah melampiaskan.
Kemarahannya pada aku. Halo, halo, Din, Din, lu masih di situ kagak? Halo, woi, lu nggak apa-apa kan? Apa perlu gue cari alasan nih biar Bu Chandra pulang gitu? Udah, biarin aja, nggak apa-apa.

Yaudah, yaudah, yaudah. Gue tetap awasin di sini deh.
Tolong jangan keluar rumah ya, di rumah aja.
Oh ya Mir, Mama udah berangkat ke Bandung belum?
Udah, emang belum nelfon lo?
Belum sih, mungkin nanti pas sudah sampai, mungkin mama baru telepon aku.
Oh iya, gue pindah ke video call ya. Jadi lu bisa lihat Bu Chandra sama Rena gimana.
Oma tuh kangen banget sama Rena. Pengen main sama Rena. Kita main masak-masakan ya, sayang ya.
Ma, aku tahu gimana sedihnya Mama kehilangan Keisha. Semoga pertemuan yang sebentar dengan Rena bisa menyembuhkan kangen Mama pada Keisha.
Mir, aku boleh ngomong sebentar sama Bu Chandra nggak?
Oh iya, tunggu bentar ya.
Bu Chandra, permisi, ini Andin mau ngomong lewat video call.
Rena, bentar ya. Oma ngobrol sama mama dulu ya.
Din, Mama minta maaf ya karena datang ke sini nggak izin ke kamu dulu.
Asalkan Rena nggak dibawa keluar, Rena di rumah.
Mama tahu lah apa yang terjadi. Yang penting ada Nino.
Din, Mama gak akan ganggu ketenangan kamu sama Rena.
Dan Mama janji gak akan ikut campur kalau persoalan itu menyangkut kamu.
Andin. Gak.

Iya, Mama sebenarnya cuman kangen aja. Karena sekarang kan Keisha udah nggak ada. Jadi rasanya kalau
Kamu peluk Reina kayak peluk cucu mama sendiri.
Ma udah Ma, jangan sedih Ma. Ya.
Aku seneng kok kalau misalkan Rena jadi pelipur lara untuk mama.
Makasih banyak ya, Andin.
Yaudah Ma, nanti aku telepon lagi ya.
Waalaikumsalam, makasih ya nih. Peluk omanya.
Tapi aku rasa bukan berarti kamu mengadopsi Naila.
Pihak dinas sosial sudah ingin membawa Naila.
Kalau gitu saya permisi ya.
Kamu itu harus belajar ikhlas ya.
Masih ada hari lain.
Kita masih bisa datang terus ketemu sama Naila.
Kan anak pintar?
Iya, nggak mau ya. Rena nggak mau. Iya, sedih sayang. Iya sayang, iya ini ada ibu di sini. Ada ibu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, Pak.
Nggak sengaja di parkiran ketemu dengan Andin, Pak.
Andin datang katanya mau ngecek soal CCTV, Pak.
Terus ada kejadian apa? Mereka ribut atau gimana?
Justru itu, Pak.